Potensi sumber daya manusia dan sumber daya alam Papua yang luar biasa.
Bisa menjadi penggerak kemajuan dan kesejahteraan tanah Papua.
Sejak dari awal pemerintahannya, Presiden Joko Widodo gencar.
Melakukan pembinaan dan pengembangan sumber daya di Papua.
Antara lain di sektor pertanian dan perikanan.
Untuk tanah Papua yang maju dan sejahtera.
Pemberdayaan masyarakat Papua sebagai salah satu upaya.
Menyejahterakan masyarakat terus digencarkan.
Melalui anak-anak muda yang tergabung dalam
Papua Muda Inspiratif atau PMI.
Yang juga merupakan binaan dari Badan Intelijen Negara atau BIN.
Memiliki program prioritas di tahun 2000.
Di antaranya pengembangan perikanan,
Pertanian jagung hingga sagu.
Program ini juga merupakan arahan Presiden Joko Widodo.
Untuk ketahanan pangan.
Sudah banyak program PMI yang didukung BIN.
Berhasil berkembang pesat.
Seperti yang dialami langsung pemilik usaha ayam petelur,
Yang juga Wakil Ketua PMI Provinsi Papua.
Finalis Putri Indonesia tahun 2014 itu mengaku.
Usahanya kini bisa meraup
Puluhan juta rupiah per bulan.
Dari sekitar 4.000 ekor ayam petelur di peternakannya.
Maria mengajak anak muda Papua.
Untuk sama-sama membangun kesejahteraan masyarakat Papua.
Melalui pemberdayaan ekonomi.
Sekaligus berkontribusi bagi kemajuan Papua.
Semoga ke depannya ada banyak masyarakat.
Dan juga terlebih khusus anak-anak Papua.
Yang bisa mengembangkan potensi yang ada di dalam diri.
Tidak hanya potensi itu berkembang kecil.
Tapi kita harus melihat potensi-potensi yang ada di luar sana.
Dan juga kita harus memiliki niat dan juga konsisten yang ada.
Yang kita tanamkan di dalam diri sehingga apa yang kita jalankan.
Apa yang kita lakukan itu bisa berjalan dengan baik.
Selain peternak ayam,
Perkembangan pesat juga diakui oleh pengusaha peternakan babi.
Dan juga peternak sapi.
Setidaknya, anak-anak muda Papua PMI
Sudah membina 8 usaha peternakan babi.
Yang tersebar di Papua.
Dan di Papua Barat 4 unit.
Dengan jumlah sekitar 105 ekor babi.
Sementara untuk peternakan sapi,
PMI menerapkan konsep bengkel sapi.
Di peternakan sapi di Distrik Tomage, Kabupaten Fakfak misalnya,
Dengan konsep bengkel sapi,
PMI menampung dan merawat sapi milik warga.
Di kandang-kandang yang representatif dan memenuhi standar.
Dengan jumlah sapi mencapai 100.
Ekor dan akan terus bertambah menjadi 200 sapi.
pada bulan Maret mendatang.
Kandang sapi itu merupakan aset Pemda Fakfak.
Yang sudah lama tidak produktif.
Dan saat ini diberdayakan PMI atas dukungan BIN.
Sementara di sektor perikanan,
PMI juga memiliki kelompok pembudidaya ikan Papua dan Papua Barat.
Di antaranya di 11 usaha perikanan budidaya existing,
Kelompok pembudidaya ikan dengan sistem keramba jaring apung atau KJA.
Di Danau Sentani, Kampung Doyolama, Distrik Waibu, Kabupaten Jayapura, Papua.
Ada puluhan ribu ikan yang dibudidaya hingga beberapa kali melakukan panen.
Selain itu, ada juga 3 kelompok pembudidaya ikan dengan sistem bioflok.
Di antaranya di Kampung Nolokla,
Distrik Sentani Timur, Kabupaten Jayapura, Papua.
Ada belasan ribu ikan yang dibudidaya dengan memberdayakan puluhan orang.
Saat ini, PMI memberdayakan masyarakat.
Dengan mengelola ratusan hektar lahan jagung.
Yang tersebar di seluruh wilayah Papua dan Papua Barat.
Di antaranya di Manokwari seluas 26 hektar.
Jayapura 105,6 hektar,
Dan Merauke 25 hektar.
Di Tambrauw tersedia lahan 400 hektar.
Yang sudah diusahakan 200 hektar dan 70 hektar sudah panen.
Nantinya akan terintegrasi dengan industri di sektor hilir.
Seperti industri pakan ternak hingga industri makanan.
Seperti pabrik tepung maizena, gula jagung, dan lainnya.
Masyarakat bersama PMI juga sudah beberapa kali melakukan panen raya.
Dengan menghasilkan ratusan ton jagung,
Seperti di Jayapura, Tambrauw, dan Merauke.
PMI, ini kami sudah mulai dari persiapan pengolahan.
Kami sudah mulai dari hulu ke hilir.
Jadi kami bersyukur juga, kami sudah punya pabrik pertama.
Pabrik pakan pertama di tanah Papua yang ada di bumi Kenambayung-Bayu.
Di Kabupaten Jayapura.
Jadi dari hasil panen kami ini kami tidak susah untuk pasar.
Karena pacar sudah ada.
Pasar kami sudah ada, sudah jelas.
Sekarang kembali untuk kami bagaimana untuk semua pemuda-pemuda.
Yang ada di Kabupaten Jayapura, kami sebagai Papua Muda Inspiratif.
Mengimbau untuk semua.
Mari kita kerja sama-sama untuk membangun kita tempat ini.
Kita punya negeri, kita punya Kabupaten Jayapura yang kita cintai ini.
Tidak hanya jagung, sagu juga menjadi salah satu prioritas.
Melalui modernisasi pengolahan sagu.
Yaitu menghadirkan mesin pengolah sagu bagi petani sagu.
Di lahan sagu Kampung Asei Kecil, Distrik Sentani Timur,
Kabupaten Jayapura, Papua.
Mesin ini dapat membuat pekerjaan petani lebih efisien.
Dari segi waktu maupun tenaga.
Dari lahan sekitar 100 hektar, petani akan mampu memproduksi

Karung berisi 30 kg.
Satu pohon sagu.
Sekarang sudah dimodernisasi ya, jadi kita sudah menggunakan mesin-mesin besar.
Yang awalnya mesin tradisional kita lakukan.
Kita buat dan menghasilkan hanya 6-8 karung 15 kilo untuk satu pohonnya.
Dengan mesin ini kita mampu memproduksi 20 sampai 25 karung 15 kilo untuk satu pohonnya.
Hadirnya PYCH menjadi bukti komitmen pemerintah Presiden Joko Widodo.
Dan juga dukungan Kepala BIN Budi Gunawan yang selalu mendorong anak muda.
Untuk menjadi yang terdepan dalam menemukan cara-cara baru yang inovatif.
Terutama di era digital.
Pemerintah berharap program-program ini akan melahirkan generasi emas Papua.
Yang akan menjadi motor penggerak kemajuan dan kesejahteraan tanah Papua.